Saat butuh. Tapi kalau bisa semoga nggak sampai ke sana. Aku seneng banget deh Elsa. Sebentar lagi udah mau pulang ya, Pak.
Aku gak sabar pengen pelukin dia.
Aku malah senang lihat kamu senyum lagi, mah.
Apa nggak bisa di.
Di ini aja, Mbak.
Aduh Mbak, jangan gitu dong, Mbak.
Kalau bisa dipertahankan gitu loh.
Aduh, Mbak, sayang banget.
Aduh, Tante pengen banget Mbak jadi menantu Tante.
Tapi rasa nggak bisa dipaksakan, Tante.
Ini gimana caranya, Ma?
Ini ditambah sama ini.
4 ditambah 2.
Ditambah lagi 4.
Sebentar ya, Mama angkat telepon dulu ya.
Halo, assalamualaikum. Ada apa?
Maaf ya, aku nelfon mendadak.
Cuman pengen ngobrol sama Rena boleh nggak?
Tentang apa ya?
Soal kaktus yang aku kasih tadi siang.
Maaf ya, tapi saat ini Rena lagi belajar.
Yaudah kalau gitu.
Kamu aja yang nyampein ya.
Makasih ya, Andin.
Jadi kamu ngebahas apa sama mama soal BA?
Ya banyak lah.
Salah satunya tuh saya sempat mikir.
Dengan kegiatan brand ambasador.
Ya kamu diganti.
Ya, tapi tiba-tiba saya kepikiran.
Untuk gak ganti kamu.
Ada yang bantu.
Ya bantu kamu.
Untuk sebagai brand ambasador.
Keputusan saya itu.
Kamu tetap jadi BA.
Ba satu lagi.
Jadi ada dua brand ambassador di sini.
Kamu dan satu lagi.
Yang di mana yang satu lagi itu nanti.
Untuk membackup kamu.
Supaya kamu gak terlalu capek.
Dengan konsep baru lah.
Kenapa nggak ikhlas ya?
Ya, jadi brand ambassador kan itu nggak mudah.
Baik kan kita juga mau program kan.
Ya makanya kan saya punya keputusan itu.
Kamu tetap jadi brand ambasador.
Tapi ada brand ambasador satu lagi.
Yang akan membantu kamu.
Jadi kamu gak perlu capek-capek.
Ikut rutinitas yang panjang.
Cukup dia aja yang berangkat nanti.
Dan konsep baru ini pun.
Ada yang mesti saya godok dengan tim.
Nanti kalau sudah matang.
Baru saya akan beritahukan ke kamu.
Saya akan jelaskan.

Mama tuh sudah kasih.
Mama itu sebenarnya.
Mengidap penyakit hepatitis.
Toxic. Hepatitis.
Amit-amit, kalau bisa jangan sampai.
Mama butuh donor, donor hati.
Makanya aku minta kamu untuk.
Cari yang pas untuk mama.
Kalau mama nanti suatu saat butuh.
Tapi kalau bisa semoga nggak sampai ke sana.
Aku seneng banget deh, Elsa.
Sebentar lagi udah mau pulang ya, Pak.
Aku gak sabar pengen pelukin dia.
Aku malah senang lihat kamu senyum lagi, mah.
Senyum gembira seperti sekarang.
Padahal aku yakin.
Gimana nanti menjelaskan sama Elsa?
Kamu gak suka ya kalau Elsa pulang?
Gak suka.
Emangnya aku mau Elsa tinggal di sana terus?
Aku senang kok.
Ya, terus kenapa diem dong?
Aku seneng liat kamu senyum senyum.
Tapi sebenarnya mama bingung, Pa.
Nutupin sakit ini di depan Elsa.
Kalau Elsa udah sampai rumah.
Soal aku pergi kemarin.
Dan gak usah ungkit-ungkit.
Kalau aku lagi sakit.
Saran papa ya.
Ya.
them mempunyai agama
kayaknya seramu tuh
Apa?
kok itu loh
kita orang ini
dari awal keluar dengan lo

Di dunia ini ada.
yaudah embarrassment nanti
ya gerebal jangan

kamu tau gak
Andini Karisma Putri.
andini karisma putri
Kamu tuh sekarang pandai ya ngegombal.
Belajar? Untuk apa?
Ya supaya nggak dibilang.
Itu dari sini.
Ada di sini.
Pas keluar dari sini.
Jago banget ya sekarang suami aku ini.
Mau baca bareng?
Tuhan baik aja sama aku.
Dia tahu aku gak bisa hidup tanpa kamu, Mas.
Dan Tuhan juga baik sama saya.
Kenapa Tuhan kembalikan saya ke sini?
Tidak hidup sendiri di pulau.
Supaya saya ada yang menemani.
Sampai saya tua.